Calon Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno bersilaturahmi dengan Kamar Dagang Indonesia atau Kadin.
Namun Sandi menolak silaturahmi tersebut bermuatan dukungan politik.
Di hari kedua kampanye putaran kedua Pilkada DKI Jakarta.
Anies Baswedan dan Sandiaga Uno memilih melakukan sejumlah silaturahmi.
Dengan sejumlah pihak ataupun organisasi seperti Kadin dan Kahmi.
Saat bertemu Kadin, Sandiaga mengatakan kedatangannya dalam rangka menyapa teman lamanya di dunia usaha.
Serta menyampaikan sejumlah program unggulan yang dirasa bisa memperbaiki kondisi ibu kota.
Salah satu program yang dikenalkan Sandi yakni program One Kecamatan One Center Entrepreneurship atau OKOC.
Program ini diklaim Sandi bisa melahirkan wirausahawan muda.